Gue bilang juga apa?
Percuma kan masang ginian kalau ujung-ujungnya dicabut.
Kampanye emang begini.
Harusnya lu bisa ngasih tahu Oma kalau kampanye nggak kayak gini dan nggak boleh kayak begini.
Bukannya malah manas-manasin.
Tuh copot tuh.
Ini yang namanya hidup.
Berani menempuh resiko.
Berhubung terhadap terjadinya daripada adanya.
Ada apaan sih ya?
Kelakuannya udah kayak gitu.
Gimana mau jadi?
Makanya jangan dipilih.
Nggak kebawa. Untelan baju gua semua kebawa di dalam mobil Bang Muhyiddin. Sampai seragam anak.
Gua juga semuanya di sana. Lo masih mending cuma seragam anak. Lah gue kolor ke bawah semua.
Untuk mencegah timbulnya.
Kegaduhan sesuai peraturan kampanye dilarang melakukan.
Iya, panitia sekarang teh kebanyakan peraturannya. Iya.
Bikin capek aja.
Minta tolong yang sebelah sana ya, sama yang di sebelah.
Listrik. Ah.
Yang sini biar saya aja.
Percuma kan masang ginian kalau ujung-ujungnya dicabut.
Kampanye emang begini.
Nggak kayak gini juga kali.
Harusnya lu bisa ngasih tahu Oma kalau kampanye nggak kayak gini dan nggak boleh kayak begini.
Bukannya malah manas-manasin.
Ini yang namanya hidup.
Berani menempuh resiko.
Makanya hidup lu tuh flat, ngebosenin.
Iya, resiko kayak tadi.
Orang-orang hampir tawuran di rumah Oma.
Nih ya gue jelasin ya.
Ih, susah banget sih.
Sejak mama hamil, nama papa tuh lagi diomongin orang.
Ini namanya momentum.
Sesuatu yang pantas untuk diperjuangkan.
Kejadian di rumah Oma akan dikenang semua orang.
Pada akhirnya semua orang akan nyoblos papa.
Eh, kericuhan di laundry Pak Muhyiddin tuh lebih rame.
Berarti orang-orang lebih banyak dong nyoblos Pak Muhyiddin.
Lu tuh ya, suka banget sih membuat Pak Muhyiddin itu lebih besar dari Papa.
Popularitas seseorang lo ukur dari besar kecilnya orang tawuran.
Aliran sesat lu.
Betah amat lu di sini.
Kakak pulang dulu ya.
Gak kena lu.
Nadia, Nadia, Nadia, Nadia.
Nggak boleh, Bu.
Kata Pak RW.
Ini bukan politik uang, Mat.
Ini hadiah dari saya.
Karena kamu udah baik sama saya.
Baik apaan, Bu?
Saya belum pernah buat baik sama ibu.
Kalau buat bikin poster.
Bebas kamu mau.
Tin, hampir aja tuh laundry gue diamuk massa.
Kok bisa lari ke laundry, Pok?
Ya, gara-gara laundry gratis.
Kirain Tina teh gara-gara si Selvi diutus nemuin si Andri.
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet

Aku
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet

tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
tunggu aku mau ke toilet
Ternyata si Selvi itu ketemuan sama Kak Andri.
Katanya Selvi nyuruh Pak Rijal.
Buat mundur dari pencalonan. Selvi ketemu Andri? Iya. Komida yang lihat.
Ya, ini gimana ya? Cucian orang-orang di mobil diapain ya? Susah amat sih lo. Balikin tuh semuanya. Ya mau gimana? Balik.
Kalau orang-orang nggak milih Muid gimana? Terus diapain? Masa gue nyuciin?
Bang Rijal. Apa? Udah, lu kagak usah emosi gitu. Itu belum tentu benar.